Dan pantauan langsung kondisi jalur maupun kawasan wisata akan langsung disampaikan oleh produser lapangan CNN Indonesia Fani Imaniar di kawasan Gadog, Jawa Barat.
Kita tanyakan ke Fani. Fani, hingga sore hari ini bagaimana arus lalu lintas dari Puncak menuju ke Jakarta tampaknya masih lengang sejak pagi tadi? Ya, Reinhard dan juga pemirsa, saat ini sendiri di Jalan Raya Puncak sedang diberlakukan sistem buka tutup atau yang biasa kita kenal dengan sistem one way atau satu jalur per jam 14.35 waktu Indonesia Barat. Adapun sistem buka tutup jalur ini diberlakukan oleh Satlantas Polres Bogor ini untuk meminimalisir atau mengantisipasi terjadinya kemacetan.
Panjang lalu lintas akibat mengularnya atau meningkatnya volume kendaraan yang melakukan perjalanan arus balik dari arah Puncak menuju Jakarta.
Untuk informasi lebih lengkapnya, kita dengarkan informasi dari Kapolres Bogor AKBP Suyudi Aryo Setio berikut ini.
Sampai sore hari ini terlihat cukup lancar ya arus lalu lintas di wilayah Bogor Puncak Cianjur ini.
Kita berlakukan sistem one way atau satu arah dari arah Puncak menuju ke Jakarta.
Sejak pukul 13.45 ya, diperkirakan akan sampai jam 18.00 dan tentunya kita juga akan melihat seperti apa situasi perkembangannya ke depan.
Mudah-mudahan kalau masih seperti ini, diperkirakan 18.00 sudah kita buka kembali untuk dua arah.
Kemungkinan besar tidak semua hari ini ya, tapi kemarin sudah secara bertahap.
Kembali ke rumahnya masing-masing, terpantau sejak siang kemarin sebenarnya ya sampai dengan sore hari itu arus balik sudah cukup besar.
Ya, adapun sistem buka tutup jalur yang direncanakan akan masih diberlakukan sampai pukul 18 waktu Indonesia Barat ini berimbas kepada
Tumpukan kendaraan yang berasal dari Jakarta menuju ke puncak. Dan adapun sistem buka tutup jalur ini karena diprioritaskan untuk pengendara yang berasal dari arah puncak menuju Jakarta.
maka dari kemudian kita akan melihat apa yang akan terjadi
Bogor sendiri, Bapak Suyudi, ini mengharapkan agar pengguna kendaraan untuk tetap sabar menunggu sampai dibuka kembali jalur atau Jalan Raya Puncak ini menjadi dua jalur.
Dan agar para pengguna kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 tidak menggunakan jalur alternatif dikarenakan jalur alternatif tersebut bentuknya cukup tipis atau sedikit sempit.
Dan akan mengganggu pengguna kendaraan yang lainnya atau pejalan kaki yang akan melintasi jalur-jalur alternatif tersebut.
Dan dari Satlantas Polres Bogor sendiri juga menambahkan.
Bahwa pada minggu ini untuk volume arus kendaraan yang melintasi Jalan Raya Puncak Bogor ini tidak seramai Jumat atau Sabtu kemarin yang memang sudah ditetapkan sebagai puncak dari arus balik di long weekend minggu ini.
Namun terlihat masih banyaknya atau masih ramainya arus kendaraan dari arah Puncak menuju Jakarta, yang mana pengguna kendaraan ini berniat untuk kembali ke Jakarta dan sekitarnya untuk kembali melakukan rutinitas harian mereka besok Senin.
Dan dari Kapolres Bogor sendiri juga menginformasikan agar kepada pengguna kendaraan agar tetap selalu waspada dan juga mewaspadai beberapa titik yang ada di sepanjang Jalan Raya Puncak yang berpotensi menjadi titik-titik kemacetan.
Seperti pasar tumpah atau restoran atau tempat makan yang populer di mata pengguna kendaraan yang melintasi Jalan Raya Puncak, dan juga tempat-tempat wisata seperti Taman Safari dan juga Cimory Riverside atau Mountain View.
Dan Kapolres juga sendiri.
Menambahkan agar para pengguna kendaraan yang menggunakan Jalan Raya Puncak ini agar tetap selalu waspada, menaati peraturan lalu lintas dan memakai peralatan keamanan di kendaraan masing-masing sehingga tidak hanya merugikan diri sendiri, juga agar tidak merugikan pengguna kendaraan yang lain.
Baik, Fani, one way ini akan diberlakukan sampai nanti pukul 18.00 begitu.
Dari prediksi pihak kepolisian, kapan pastinya arus lalu lintas ini akan kembali normal?
Reinhard, perkiraan dari Satlantas Polres Bogor sendiri diharapkan mulai pukul 18 waktu Indonesia Barat ini sistem buka tutup ini sudah dihentikan dan kembali dibuka untuk dua jalur.
Diharapkan dengan begitu Jalan Raya Puncak ini terlihat lebih atau lebih stabil atau sesuai dengan kondisi normal seperti biasanya.
Baik, terima kasih Fani Maniar langsung dari kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.